Istriku. Ke mana kamu, istriku? Dinta, kenapa Kak? Dinta, aduh, kakak udah gak kuat.
Kak, di sebelah sana ada rumah tuh, Kak.
Siapa tahu pemilik rumahnya mau ngasih kita sedikit minuman, Kak.
Ya, kita istirahat di sana sebentar ya, Kak.
Kami berdua sedang dalam perjalanan jauh, Nek.
Dan kakak saya sedang mengandung.
Sekarang dia lagi kelelahan.
Kalau boleh kami berdua ingin istirahat sebentar di rumah nenek.
Silakan masuk, Cu.
Terima kasih, Nek.
Hati-hati, Kak.
Memangnya anak Lintang sama anak Dita mau pergi ke mana?
Bahaya lo perempuan itu melintasi hutan.
Kami berdua mau ke desa sebelah, Nek.
Buat sementara kami ingin tinggal di sana.
Emang nenek di sini tinggal sendirian ya?
Emang nenek nggak takut?
Tinggal sendirian di hutan belantara seperti ini, Nek?
Ah, nenek sudah biasa.
Sejak kecil nenek tinggal di hutan ini.
Semua binatang kenal baik sama nenek.
Tapi nenek tidak sendiri.
Nenek sama cucu namanya Bella.
Ya cepet juga.
Satu lagi cuy ya.
Sini sama nenek ya.
Dinta, sebaiknya kita lanjutkan perjalanan kita lagi.
Hari udah mulai sore.
Kita harus sampai ke desa sebelah sebelum gelap.
Kak.
Kenapa buru-buru, Kak?
Mendingan kakak nginep aja dulu di sini.
Eh.
Gak usah, Dek.
Kami berdua nggak ingin merepotkan.
Malahan kami senang banget.
Soalnya kami jarang dapat tamu.
Benar, Nak Lintang sama Nak Dita menginaplah barang satu.
Baik kayak mereka. Kita nggak cuma dikasih minuman aja, Kak. Bahkan kita diizinin tinggal di sini sehari. Kalau gitu sekarang kita istirahat.
Istirahat ya, Dinta, supaya besok kita seger lagi terus bisa melanjutin perjalanan. Ya udah. Kamu memang anak pintar.
Tidak berguna.
Dalam kendi ini. Jangan, Nek, jangan. Ampun, jangan, Nek. Nenek kan udah janji mau membebaskan saya. Jangan, jangan, jangan, Nek, ampun.
Dasar anak bodoh.
Kamu pikir aku mau benar-benar membebaskanmu?
Tidak mungkin, bodoh.
Masih untung kamu saya tidak bunuh seperti siluman-siluman lain.
Ampun, jangan. Jangan, ampun. Ah!